Kita awali segmen pertama pagi ini dari Mojokerto.
Penutupan akses jalan yang digunakan untuk jalan galian C Selasa siang diwarnai adu mulut.
Warga yang merasa tanahnya diserobot terlibat keributan dengan perangkat desa.
Dan pihak warga lainnya yang setuju pembukaan jalan desa untuk akses galian C.
Keributan antar warga yang tanahnya diserobot dengan sejumlah perangkat desa Kepuh Panda.
Kecamatan Kutorejo, Kabupaten Mojokerto, Selasa siang, dipicu aksi nekat puluhan warga.
Yang menutup akses jalan desa dan juga jalan untuk aktivitas pengangkutan material truk galian C.
Enam kepala keluarga yang tanahnya diserobot tetap meminta agar jalan ditutup.
Namun perangkat desa dan warga lainnya menentang penutupan dengan alasan pembuatan akses jalan.
Sudah sesuai dengan kesepakatan jauh hari sebelumnya.
Saya tadinya itu setuju, tapi kita ambil ya 4 meter dari.
Kita habiskan yang tepinya itu.
Kemudian ternyata diukur masih disisakan.
Nah itu nanti kalau sudah jadi jalan, kan hilang itu tanah kita.
Terkait dengan dugaan penyerobotan tanah milik warga yang digunakan untuk pelebaran jalan desa.
Pihak kepolisian Polsek Kutorejo masih akan melakukan penyelidikan.
Diduga awal kasus ini hanyalah kesalahpahaman antara pemilik tanah dengan perangkat desa.
Dari awal sudah ada kesepakatan.
Ini yang sekarang ini kan banyak ya mantunya, anaknya yang mungkin tidak tahu awalnya.
Saat ini enam kepala keluarga yang tanahnya diserobot tetap menutup jalan dengan bambu.
Warga juga mengancam akan mengambil jalur hukum atas kasus dugaan pengerusakan dan penyerobotan tanah.
Jika pihak desa tetap melakukan pelebaran jalan desa tanpa adanya kesepakatan dan ganti rugi untuk 6 KK pemilik tanah.